Kampung Adat Mahmud merupakan sebuah kampung kecil yang terletak di sisi Sungai Citarum.
Dan diyakini memiliki sejarah dalam perkembangan Islam.
Di dalamnya terdapat sebuah makam dari Eyang Abdul Manaf.
Yang diyakini warga sekitar sebagai tokoh yang menyebarkan agama Islam di wilayah Bandung, terutama di Bandung Selatan.
Kampung Mahmud yang berada di Desa Mekar Rahayu, Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung,
Ramai dikunjungi masyarakat dari berbagai wilayah yang berniat untuk berziarah ke makam Eyang Abdul Manaf.
Tokoh ini diyakini masyarakat sekitar sebagai keturunan Sunan Gunung Jati.
Dan mulai menyebarkan Islam di wilayah Bandung sejak abad ke-15.
Nama Kampung Mahmud diambil dari sejarah berdirinya tempat ini.
Yang sebelumnya merupakan rawa di sisi Sungai Citarum.
Datang ke tanah suci, ya minta, ya berdoa di situ.
Supaya ini jadi keras begini.
Mengambil tanah dari tanah suci dari Kubah Mahmud namanya.
Makanya namaan Kampung Mahmud ini.
Jumlah peziarah pada hari biasa disebut penjaga makam mencapai 500 orang.
Namun jelang bulan Ramadan, pengunjung bisa membludak hingga mencapai 3.000 orang.
Bahkan, jumlahnya akan lebih banyak pada pekan kedua setelah Lebaran.
Terdapat beberapa pantangan kepada para peziarah yang akan berziarah ke makam Eyang Abdul Manaf.
Salah satunya dilarang untuk merekam kegiatan dan kompleks makam.
Baik dengan video maupun foto.
Tidak jauh dari lokasi makam Eyang Mahmud terdapat satu ciri khas lain.
Yang ada di Kampung Adat Mahmud ini.
Yakni keberadaan rumah panggung.
Rumah panggung ini merupakan salah satu adat istiadat yang masih dipertahankan hingga saat ini.
Meskipun memang jumlahnya tidak sebanyak dulu.
Jadi sekarang dengan adanya modernisasi sudah semakin banyak rumah-rumah modern yang juga dibangun.
Tapi ada dua di sini yang masih mempertahankan rumah dalam bentuk rumah panggung.
Yuk kita lihat.
Rumah panggung diyakini leluhur Kampung Mahmud sebagai perwujudan kesenian.
Kesederhanaan dan kebersamaan warga.
Filosofinya, rumah tak perlu terlalu mewah karena tak akan dibawa mati.
Selain itu, membawa suasana lebih egaliter antar sesama warga.
Supaya orang kaya dan miskin bisa ya tidak seperti jauh berbedanya.
Kalau sekarang kan orang kaya dan miskin udah kan malu kita orang miskin mah.
Kepada orang kaya gitu. Kalau dulu mah di sini orang tua nggak punya nasi, minta ke tetangga.
Ini sudah siapa yang sudah masak, minta dulu.
Meski mayoritas warga Kampung Mahmud kini sudah mulai meninggalkan tradisi ini.
Masjid Agung Mahmud masih mempertahankan bentuk rumah panggung.
Ada pula rumah keluarga Mang Dadi yang tetap menjaga warisan leluhur.
Pria berusia 57 tahun ini merasa takut untuk mengubah rumah yang ditinggalinya sejak kecil.
Selain memang konsep rumah panggung terbukti memiliki banyak keuntungan.
Ada sereknya di hati, ada takut gitu.
Kalau iya nggak, kalau nggak takutnya nggak sama orang tua gitu, sama sesepuh nggak.
Takutnya nggak ngikut ke sana. Hangat.
Cuaca dingin nggak terlalu dingin kan.
Kalau panas biasa-biasa.
Terus itu lagi apa? Kalau ada gempa.
Kalau di sini terasanya nggak biasa biasa-biasa.
Tapi kalau di tembok mah, waduh.
Besar sekali rasanya gitu.
Meski belum ditetapkan sebagai cagar budaya oleh pemerintah pusat,
Kampung Adat Mahmud tetap berupaya menjaga identitasnya sebagai tempat penyebaran Islam pertama di wilayah Bandung.
Di tengah perkembangan zaman.
Angga Putra, Kavijati, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.